Ya ampun. Diapain? Sebenarnya kalau bukan karena Dewi sama Andre, saya sih nggak sudi.
Injak tempat ini. Selamat malam ya, Bu. Bu, Mai, Mai. Bu, Ibu. Pokoknya malam pertama nggak boleh ditunda. Bu, Bu, Bu, tolong maafin Mama, Bu. Bu, Bu, tunggu, Bu. Ibu tunggu, Bu. Emang kadang-kadang Mama itu suka keterlaluan kalau ngomong. Iya, Bu. Ibu jangan tersinggung ya.
Ya, walaupun sebenarnya ibu kesel sama Ibu Tanti.
Tapi kalian tenang aja.
Itu tidak akan mengurangi restu ibu untuk kalian.
Ibu harap kalian berdua bahagia ya.
Makasih ya, Bu ya.
Kamu tahu, Wi?
Hari ini aku ngerasa bahagia banget.
Karena di depan aku sekarang itu adalah orang yang paling aku cintai.
Aku juga bahagia, Andre.
Kamu juga bahagia.
Pokoknya mulai sekarang aku janji sama kamu.
Kamu selamanya buat aku.
Aku akan mencintai kamu.
Dan kita nggak akan berpisah selamanya.
Aku hanya cinta kamu.

Kamu harus orang bangun masih ngantuk, ini harus seger.
Kamu tuh gimana sih, Ndre?
Aku kan sekarang udah jadi istri kamu.
Jadi aku nggak mungkin ninggalin kamu.
Sekarang kita makan yuk.
Aku udah siapin sarapan buat kamu.
Sama mama juga.
Nggak apa-apa, Mama bisa ambil sendiri kok.
Ma, Dewi kan sekarang udah jadi anak Mama.
Ternyata saya sudah membuat keputusan yang benar.
Dengan membiarkan Andre menikah dengan Dewi.
Dewi sangat baik orangnya.
Saya beruntung sekali mendapatkan menantu sebaik dia.
Pagi-pagi kamu udah datang ke sini.
Bu, ini kan hari pertama setelah Dewi nikah.
Makanya Dewi ke sini bawa makanan buat Ibu.
Ini tandanya biarpun Dewi udah nikah.
Tapi Dewi tetap berbakti sama ibu.
Terima kasih ya, Wi.
Ada burung di dalam sangkar.
Soalnya burungnya setengah bule.
Ada perempuan suka ingkar.
Tanti. Orangnya juga setengah bule.
Mau apa kamu, Indi?
Aku cuma mau kasih tahu sama kamu, Tanti.
Bahwa orang yang sudah bikin mata orang lain buta.
Nanti ya di nerakanya, matanya itu akan dicungkil.
Udah gitu bola mata yang dua itu habis dicungkil.
Dilempar ke dalam api yang menyala-nyala.
Dan juga karena dia udah nambah lagi dosanya.
Yaitu ingkar janji.
Jadi nanti lidahnya akan disayat-sayat.
Terus dipotong jadi 13,5.
Dan dibuang juga ke dalam api yang menyala-nyala.
Ya nggak apa-apalah.
Dan memang kalau saya harus dihukum seperti itu, ya saya rela kok.
Saya akan melakukan apa pun demi kebahagiaan Andre dan Dewi.
Kenapa, Non? Nonlila tangannya kenapa, Non?
Mimpiku buyar di laut mati.
Berani-beraninya berkoar si Tanti.
Udah jelas-jelas dia yang salah.
Eh, masih juga membela diri.
Dasar gila edan.
Mama itu mau sampai kapan sih dendam seperti ini?
Mama nggak capek?
Kamu jadi laki-laki nggak boleh loyo.
Mereka sudah ingkar janji, jadi mereka harus dihukum.
Aku udah capek, Ma.
Aku udah capek ngikutin sikap Mama seperti ini terus.
Semua ini nggak ada gunanya, Ma.
Dewi itu sangat mencintai Andre.
Jadi aku minta tolong sama Mama.
Mama lupain semuanya. Mama nggak usah ungkit-ungkit lagi.
Terus aku kan sekarang udah bisa ngeliat.
Harusnya dendam mama itu udah hilang loh.
Aja dendam hilang.
Kok kelihatan murung?
Aku sekarang suami kamu loh.
Jadi apa pun masalah kamu, kamu harus cerita sama aku.
Aku cuma agak sedih aja mikirin ibu.
Biasanya sore-sore gini kita suka bercanda di teras.
Kangen sama ibu?
Kalau emang kamu itu kangen sama ibu, ya kamu ajak ke sini aja.
Bukannya ada satu kamar yang kosong?
Kalau nggak dipakai juga mubazir.
Aduh, nggak enak ah.
Nggak, pokoknya urusan Mama.
Kamu yang nggak usah khawatir.
Tinggal di rumah kamu, Ndre.
Saya mohon Ibu jangan nolak ya.
Karena ini demi Dewi juga, Bu.
Dewi itu gak akan bahagia kalau jauh dari ibu.
Bu Tanti gimana?
Mama udah setuju.
Andre, yang bener aja.
Mama, mereka kan satu keluarga sama kita.
Apa salahnya kok di sini?
Terserah kamu deh.
Sekarang aku jemput mereka dulu ya.
Dok, jadi tangan saya kenapa sih sebenarnya?
kenapa tangan saya nggak bisa berhenti bergetar dok

Pegang benda aja saya udah nggak bisa.
Untuk mengetahui apa sebenarnya penyakit Anda, dibutuhkan pemeriksaan lebih lanjut.
Dok, tapi pekerjaan saya adalah seorang fotografer.
Saya butuh tangan saya untuk bekerja.
Jadi saya harus cepat sembuh, Dok.
Saya mengerti Nona Lila.
Sambil menunggu hasil lab, tangan Anda belum bisa dipergunakan.
Ya, paling tidak untuk sementara waktu.
Kosong apaan sih? Ini. Astaga. Astaga.
Ini kamu yang lakuin.
Kamu yang lakuin ini.
Kebaya saya diapain sengaja ya sama kamu dibolongin ya?
Udah, kamu pergi dari sini, kamu pergi dari sini.
Ada apa sih?
Lari lagi.
Ya udah, ini kan cuma kebaya, Ma. Nggak usah marah-marah dong.
Nanti aku beliin lagi buat Mama.
Kalau bisa lima aku beliin buat Mama, tapi nggak usah marah-marahin ibu dong, Ma.
Ini bukan sembarang kebaya.
Ini kebaya dari almarhum bapak kamu, tahu?
Ini kebaya penuh dengan kenangan, kamu bisa ganti kenangan saya.
Bisa dibeli, nggak bisa.
Mama kamu benar, ibu yang salah.
Ibu emang selalu bikin masalah, Andre.
Ibu pergi aja dari rumah ini. Ibu. Bu. Ibu.
Jangan marah-marah kayak begini dong, Bu.
Mungkin kalau aku udah bicara sama mama, mungkin semuanya akan baik-baik aja.
Keputusan ibu udah bulat. Ibu mau pergi.
Ibu minta kalian keluar, Ibu mau beres-beres.
Udah, Ibu minta keluar, kalian berdua keluar.
Sekarang kita harus gimana coba?
Harusnya kamu tanya sama diri kamu sendiri, Ndre.
Aku jadi aku sih?
Aku kan udah bilang.
Mama sama ibu itu nggak cocok dan nggak mungkin bisa cocok.
Sekarang lihat kan, keadaan jadi runyam.
Mana kontrakan aku yang lama udah dikontrakin lagi sama orang lain.
Jadi sekarang kita harus gimana?
Kamu mikir dong.